Dalam kasus ini. Lantas bagaimana fakta yang terjadi dan seperti apa upaya perlindungan anak yang masuk dalam pusaran kasus kerusuhan 21 dan juga 22 Mei? Kita akan diskusikan bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio. Di sebelah kiri saya dulu ada Mbak Putu Elvina, anggota Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Mbak Putu, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir Mbak Putu malam hari ini.
Di tengah sudah ada Mas Beka Ulung Hapsara, Komisioner Komnas HAM.
Mas Beka, selamat malam.
Dan sudah ada Bang Ifdal Kasim, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Bang Ifdal, selamat malam.
Ini kita bertepatan dengan Hari Anak Nasional jatuh pada hari ini.
Kemudian kita masih ingat lagi pada bulan Mei yang lalu.
Ada anak anak yang kemudian ada juga mungkin terduga pelaku.
ada yang menjadi korban dan sebagainya
Ini kan yang masih menjadi sorotan.
Saya mungkin mau ke Mbak Putu dulu terlebih dahulu.
Kalau dari temuan pendalaman dari pihak KPAI ini Mbak.
Bagaimana kemudian anak anak ini sekarang nasibnya seperti apa?
Dan dalam kasus ini mereka posisinya bagaimana sebetulnya?
Ya, terima kasih, Mas.
Selamat Hari Anak Nasional 2019.
Kembali lagi flashback kepada masalah Mei ya.
Bahwa di sana banyak anak-anak yang kemudian ikut terlibat secara langsung maupun tidak langsung.
Sampai saat ini memang kemarin laporan.
Terakhir kita mendapat ada sekitar 62 anak.
Sisanya masih ada 10 yang sedang proses masuk kepada jalur pengadilan.
Artinya 10 ini yang gagal diversi dari 62 anak.
Sisanya sudah berhasil didiversi.
Diversi itu penyelesaian di luar.
Kasus peradilan ya.
Makanya kemudian ini merupakan jalan yang terbaik sebenarnya dalam sistem peradilan pidana anak.
Dan 58 anak tersebut sudah dikembalikan kepada orang tua.
Artinya mereka dikembalikan dengan tanda kutip harus menjalani rehabilitasi di pusat rehabilitasi.
Balai Besar Rehabilitasi Kemensos.
Ada yang sebulan, ada yang 2 bulan, dan ada yang 3 bulan.
Apa keterangan yang Anda atau mungkin teman-teman dari KPAI dapat ketika bertemu atau mungkin bertanya langsung dengan para anak-anak itu apa?
Ya, jadi artinya motif mereka terlibat secara langsung maupun tidak langsung itu juga beragam.
Kebanyakan mereka mengatakan bahwa mereka hadir di situ memang.
Yang pertama adalah ingin melihat demo itu sendiri.
Ada yang juga presentasinya sedikit sekali yang memang niat ingin hadir atau ikut dalam demo.
Ada yang kebetulan lewat di area demonstrasi.
Ada juga yang kemudian anak-anak yang kebetulan pulang dari sekolah melewati area tersebut.
Artinya ini memang banyak motif yang mereka lakukan, tapi kebanyakan adalah mereka ingin tahu.
Itu yang persentase yang.
Paling banyak ya?
Paling banyak ingin tahu.
Seperti apa demo itu.
Itu sebelum rusuh ya.
Artinya itu spontanitas mereka aja untuk menyaksikan demo tersebut.
Ada yang kemudian mengalami penganiayaan dan lain sebagainya, itu betul yang ditemukan oleh KPAI?
Jadi dari hasil sesudah kemudian mereka ditangkap dan lain sebagainya, kan mereka kemudian diperiksa.
Untuk masuk ke balai rehabilitasi.
Itu kan harus mengalami proses untuk pemeriksaan fisik, psikologis, assessment yang mendalam dan lain sebagainya.
Dari pengakuan anak anak ya memang mereka ada yang luka luka dan lain sebagainya itu mereka utarakan.
Bang Ifdal, sebelum nanti saya akan ke Mas Beka juga.
Bang Ifdal bagaimana melihat, pemerintah melihat ini bagaimana sebetulnya kasus anak-anak ini yang kemudian ternyata ada yang diduga menjadi korban penganiayaan juga oleh aparat.
Tapi juga di sisi lain mereka juga tadi meskipun sedikit persentasenya ada yang memang sengaja terlibat untuk.
Ee.
Ada di kerusuhan 21 dan juga 22 Mei yang lalu.
Ya, pertama kita mengucapkan dulu ya Hari Anak Nasional.
Karena ini merupakan hari yang baik bagi kita untuk memberikan perlindungan kepada anak.
Perlindungan yang terbaik.
Nah, kaitan dengan ini sebetulnya pemerintah sangat mendorong.
Institusi-institusi seperti KPAI, Komnas HAM dan seterusnya, itu di awal pemilu itu termasuk KPU lah, mulai mensosialisasikan pasal-pasal yang melarang anak terlibat dalam politik.
Jadi misalnya dalam undang-undang pemilu itu menegaskan bahwa anak tidak boleh ikut dalam kompetisi politik.
Sosialisasikan itu.
Juga undang-undang perlindungan anak juga menegaskan anak tidak boleh terlibat dalam politik.
Nah, ini mestinya kan ada sosialisasi yang cukup kuat sehingga ada proses pencegahan terlebih dahulu sebelum terjadi pada 21, 22 ini.
Karena kita menyayangkan sekali kejadian itu dan pemerintah menginginkan agar.
Yang baik terlibat secara langsung maupun tidak langsung dalam peristiwa itu memilih apa yang terbaik bagi anak.
Karena itulah prinsip dari apa namanya dari konvensi internasional mengenai perlindungan anak.
Karena itu dalam memproses tadi seperti dikatakan tadi ada sekitar 62 anak yang ditangkap pada saat peristiwa itu terjadi oleh kepolisian.
Dilakukan diversi ya.
Dan diversi inilah satu proses untuk menyeleksi apa yang terbaik bagi anak.
Nah, karena itulah dikembalikan kepada orang tuanya atau dibina.
Dan kalau bagi mereka yang memang terlibat dan apa namanya, memang ada hard evidence yang menunjukkan mereka harus digunakan jalur peradilan.
Ya, itu memang pilihan yang sulit tapi harus dilakukan untuk penegakan hukum.
Karena bagaimanapun orang yang terlibat secara langsung dalam satu proses pidana tidak sulit harus ditegakkan.
Hukum harus ditegakkan juga meskipun itu sulit.
Tetapi yang penting adalah dalam proses ini.
Aparat yang terlibat dalam proses penangkapan paksa pada saat peristiwa itu terjadi.
Karena kan situasinya memang chaos ya.
Kita tahu ada anak-anak yang.
Ada di sekitar situ.
Ikut juga dalam kerusuhan tersebut yang mau nggak mau ditangkap oleh polisi, kemudian juga ada yang disundut rokok dan seterusnya.
Ini memang memerlukan juga satu proses penegakan hukum juga kepada aparat.
Nah, ini yang sedang juga dilakukan.
Meskipun sudah secara parsial juga sudah dilakukan untuk pada peristiwa yang lain.
Itu yang masih dilakukan proses hukumnya ya?
Artinya tetap misalnya dari di kepolisian itu kan ada sistem.
Untuk menegakkan hukum.
Bagi aparat yang melanggar prosedur.
Itu ada Irwasum, ada Propam.
Mas Beka, catatan Komnas HAM apa soal kasus anak ini yang terlibat 21 dan juga 22 Mei?
Temuan Komnas sebenarnya ada tiga poin ya.
Tentang keterlibatan anak pada peristiwa 21, 22 atau 23 sampai 23 Mei kemarin.
Yang pertama adalah memang ada anak anak yang sekedar ikut ikutan.
Mereka ingin tahu.
Dan kemudian ingin tahu apa punya pengalaman.
Yang kedua memang kemudian ada juga anak-anak yang itu dimobilisir.
Untuk ikut demonstrasi dan kemudian memang terlibat dalam peristiwa kerusuhan itu.
Yang ketiga ada juga kemudian anak-anak yang ikut karena provokasi.
Misalnya lewat media sosial atau internet.
Dan ini saya kira juga harus jadi perhatian penting.
Karena kontrol terhadap internet.
Kemudian berpengaruh kepada anak ini sangat minim.
Apalagi tadi seperti yang dikatakan Mbak Putu misalnya.
Orang tua tidak punya kontrol atau kemudian bahkan orang tua tidak memberikan izin kepada anaknya.
Apalagi kemudian kalau kita ngomong sosial media dan internet.
Ada beberapa kasus yang jadi temuan Komnas itu karena misalnya hoax misalnya.
Ada juga.
Jadi tiga poin itu ya.
Iya, tiga poin itu yang utama yang jadi.
Selain itu soal penanganan bagaimana?
Penanganan kasus hukum ini?
Kalau penanganan kami koordinasi dengan teman teman KPAI memang menindaklanjuti.
Apa, jadi temuan KPAI, terus juga ada temuan kami sendiri.
Ada memang kekerasan yang dilakukan oleh aparat.
Ini kami juga kemudian sampaikan kepada kepolisian lewat tim pencari fakta Polri.
Di bawah koordinasi Irwasum supaya ini diselidiki.
Diklarifikasi dan kemudian ditindaklanjuti.
Dengan pemberian sanksi.
Baik, Mas Beka, kita break dulu.
Nanti kita akan bahas soal bagaimana penindaklanjutannya.
Itu kan yang sekarang kemudian menjadi diskusi kita juga menjadi penting setelah sudah ada laporan.
Sudah ada mungkin fakta fakta yang ditemukan.
Seperti apa kemudian proses penindakannya?
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami di Layar Demokrasi.
baik mas beka
Anak gagal mendapatkan diversi atau pengalihan penyelesaian perkara anak dari proses peradilan pidana dalam kasus kerusuhan 21 dan juga 22 Mei.
Setelah pengajuan diversi pada tingkat kepolisian dan kejaksaan resmi ditolak, nasib generasi muda Indonesia ini akan ditentukan oleh ketukan palu hakim melalui gelaran sidang perkara di pengadilan.
Sebuah ironi yang menjadi catatan kritis dalam peringatan Hari Anak Nasional 2019.
Tim CNN Indonesia merangkum laporannya.
Proses hukum atas dugaan keterkaitan dengan kerusuhan.
Mei lalu.
Indonesia berkesempatan untuk bertemu langsung.
Langsung dengan beberapa di antara.
Mereka. Ikut-ikut doang. Kalau bakal begini.
Juga di rumah aja, orang nggak tahu masalah apaan. Kira pas dibawa.
Sini tahu itu.
Masalah politik. Kan politik apaan lu nggak tahu. Orang nyari-nyari jalan, susah nyari.
Bingung. Akhirnya ada santri.
Lempar aqua botol ke polisi, ke Brimob. Akhirnya itu Brimob.
Langsung nangkep yang lain. Jadi kita.
Dibawa ke ambulan, habis di ambulan dimasukin.
Katanya maksa-maksa gitu.
Saya mau dah mau. Terus habis itu kan Isya tuh. Nah di dekat.
Tuh, nggak penasaran. Pergi lagi situ. Nah, di situ.
Teman saya kan disuruh megangin tas sama teman.
Saya diam aja di gedung kan, di situ banyak.
Saya diam situ. Tidak lama kemudian ditangkap polisi. Ya dia langsung ngomong-ngomong, ngoceh.
Kayak bahasanya kasar gitu. Pokoknya di sini.
Apa-apa, saya langsung lindungin kepala. Ikut-ikutan. Terus saya.
Masjid An-Nur. Nah, pas di situ kan rame tuh.
Bakar ban, kan. Mobil busway kan lewat. Itu di dalamnya itu ada
Saya timpuk, saya kena tembak juga. Kenapa kamu nimpuk? Ah, nggak apa-apa sih, ikut aja.
Rame doang. Tembak peluru.
Ya, keluar darah, ini lemes badan saya, langsung dibawa ke klinik. Sama? Sama orang situ yang bawa motor. Karena
Dijahit kan, selesai jahit nih, saya nunggu teman saya, ada tuh orang ini, dia kena tembak juga di sini.
Saya memiliki juga.
Tiba-tiba Brimob masuk.
Nah, Brimob langsung nendang saya begini. Udah dibawa.
Dulu Brimob. Baru dimasukin ke mobil Polres. Polres. Polres Jakarta Barat. Iya. Dalmas diam, tidak ada yang maju sendiri, nunggu perintah semuanya. Nunggu perintah semuanya, tidak ada yang maju, nunggu perintah. Penanganannya tentunya yang pertama.
Kita menangani sesuai dengan ketentuan hukum yang
Berlaku dan pasal-pasal.
Mereka langgar ya. Ini sudah kita tangani sekarang sebagian.
Sudah ada yang P21 diserahkan.
Jaksa penuntut umum sebagai
Juga masih ada yang dalam proses penyidikan kita.
Kita akan melakukan penyidikan ini secara
Tentunya. Berarti jalur yang ngirim-ngirim. Ada disampaikan bahwa di kepolisian itu kan ada macam-macam unitnya ya.
Apabila penanganan itu langsung dilaksanakan oleh unit PPA,
Mereka sudah lebih ramah anak dan sudah paham tentang sistem peradilan pidana pada anak.
Cara mereka memperlakukannya juga beda.
Tapi kalau ini masuk ke reskrim, tentu perlakuannya seperti pada residivis.
Jadi memang kita mendorong untuk anak itu ada protokol khusus.
Termasuk di dalamnya juga penanganan oleh unit PPA, bukan oleh unit yang lain.
sebagian besar kena buruk
Pukulan benda tumpul.
Jadi kalau yang untuk luka tembak memang tidak semuanya kena.
Hanya beberapa saja.
Kemudian kalau yang sundutan rokok itu memang hanya satu yang saya temukan.
Kalau pukulan benda tumpul memang hampir semuanya.
Posisinya mulai dari kepala, punggung, perut, dada.

kita sudah lihat tadi bagaimana senjata pukulan benda tembaknya
Paket yang menjelaskan atau menggambarkan kira-kira kita kembali ke kerusuhan 20 hingga 22 Mei yang kemudian melibatkan anak-anak. Saya ke Mbak Putu lagi.
Kalau gitu Mbak Putu, yang didorong oleh KPAI ini penyelesaian di PPA ya sebetulnya, di unit PPA ya.
Memang yang terjadi saat ini bagaimana?
Ya, artinya kan beberapa anak itu memang dari awal kita dorong di penyelesaian di unit PPA.
Karena perspektif perlindungan anak mereka lebih baik dibandingkan reskrim.
Tentunya ini akan memudahkan proses diversi dan lain sebagainya.
Apakah itu rehabilitasi sampai kemudian mem-BAP mereka pun sudah memiliki perspektif anak.
Tapi kalau itu dilakukan oleh unit yang lain, maka kecenderungan atau rentan terjadi abuse itu akan lebih tinggi.
Makanya kemudian dari awal kita meminta semua anak itu direhabilitasi dulu.
Mau diversi ya lakukan diversi di tempat rehabilitasi, tidak di kepolisian misalnya.
Nah, itu beberapa anak memang mengaku bahwa.
banyaknya anak anak yang terjadi di unit ppi
Banyak yang mendapatkan kekerasan selama proses penyidikan.
Kekerasannya seperti apa itu, Mbak Putri?
Ya, artinya ada yang disundut, ada yang dipukul dan lain sebagainya.
Nah, ini kan lebih kepada perspektif bahwa penanganan terhadap anak itu tidak seperti itu.
Tapi ya sayangnya itu yang mereka alami.
Makanya kemudian kita berharap bahwa kepada Polda dan lain sebagainya.
Bahwa penanganan anak itu berbeda dengan penanganan orang dewasa.
Perspektif perlindungan anak.
Bahwa kekerasan itu bukan merupakan jalan yang terbaik bagi mereka.
Dan upaya untuk menyelesaikan di luar jalur hukum itu yang kita dorong.
Bang Ifdal, bagaimana ini dengan kemudian ada yang dalam pemeriksaan itu kemudian disundut dan lain sebagainya.
Mengalami penyiksaan oleh aparat ya.
Itu kan kemudian menjadi catatan sendiri, Bang Ifdal.
Ya memang kan situasinya ya.
Situasinya itu memang sangat chaotic pada saat itu.
Di mana kepolisian harus bertindak cepat juga untuk menjaga.
Dan juga begitu banyak juga orang yang harus diamankan ini.
Yang ditangkap kan banyak sekali.
Angka pertama 74, kemudian 62 dan.
Ya, terus bertambah.
Ada begitu banyak.
Dan karena itu tidak agak sulit ditangani oleh satu unit.
Satu unit saja misalnya oleh PPA saja.
Tapi kemudian ini dibagi ke semua unit yang ada di kepolisian itu.
Bahkan Resmob juga ikut melakukan pengamanan.
Tapi kan menjadi sulit perspektifnya tadi kalau dikatakan oleh Mbak Putu.
Karena kan tidak semua unit di kepolisian itu memiliki apa yang sama gitu.
Karena jelas misalnya Rexmob itu jelas perspektif perlindungan anaknya mungkin tidak setebal pada PPA atau pada unit yang lain.
ee.
Sebab kita tahu juga kan sebetulnya peradilan anak ini kan sesuatu yang baru juga di Indonesia ini.
Suatu yang baru diintrodusir dan proses sosialisasi kepada aparat penegak hukum tentang perspektif anak dalam proses hukum itu belum merata.
Baru dimiliki oleh unit tertentu yang memang dibekali untuk itu.
Soal dugaan abuse of power juga tadi itu bagaimana?
Ya, sebenarnya begini.
Yang pertama Komnas mendorong adalah soal penegakan hukum.
Artinya siapa pun memang yang bersalah dalam peristiwa 21 sampai 23 Mei harus dihukum, diproses.
Baik itu masyarakat ataupun petugasnya yang melakukan kekerasan terhadap anak segala macamnya itu harus segera diproses.
Dan prosesnya tentu saja harus transparan dan akuntabel.
Polisi dalam hal ini yang mempunyai kewenangan harus kemudian mempublikasikan.
Setiap temuan mereka, langkah mereka seperti apa.
Termasuk kemarin kemudian misalnya dalam peristiwa 21 23 Mei.
Kekerasan terhadap apa yang ada di Kampung Bali.
Polisi sudah bilang bahwa ada kurungan 21 hari.
Dan itu saya kira kami menghargai proses itu.
Tapi apakah kemudian proses itu hukuman itu setimpal atau tidak, kami belum menyimpulkan itu.
Itu yang pertama.
Itu tapi bukan untuk yang Anak.
bukan yang anak ya
Bukan yang anak ya.
Saya mencontohkan soal polisi yang transparan.
Itu yang pertama.
Yang kedua saya kira juga soal pencegahan.
Bagaimana kita bersama bisa mencegah keterlibatan anak.
Dalam peristiwa kerusuhan sosial maupun peristiwa politik.
Peristiwa 21 sampai 23 Mei tidak bisa dilepaskan dari konteks politik Indonesia.
Rangkaian kampanye selama 8 bulan yang sangat melelahkan.
Kemudian polarisasi politik.
Kemudian ditambah dengan ujaran kebencian.
Kampanye yang kemudian berlebihan segala macam.
Sampai kemudian menjatuhkan harkat dan martabat manusia.
Dan itu saya kira berpuncak pada tanggal 21, 23 Mei kemarin.
Baik, Mas Beka, soal kemudian penanganan dari polisi untuk yang penyiksaan terhadap anak ini.
Ini yang juga menjadi pertanyaan ya.
Nanti kita bahas.
Usai jeda saya juga akan tanya nanti ke Mbak Putu.
Lalu bagaimana kita seharusnya semua menyikapi untuk di Hari Anak Nasional ini terhadap anak-anak kita?
Anak-anak Indonesia ya.
Ke depan untuk terhindar dari hal-hal ya kerusuhan, kepentingan politik dan lain sebagainya.
Itu akan menjadi pembahasan kita nanti.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masuk ke segmen terakhir soal pembahasan masih mengenai.
Dalam rangka Hari Anak Nasional.
Tadi terpotong di Mas Beka.
Bagaimana Mas Beka kemudian soal penanganan untuk yang abuse of power tadi oleh polisi itu bagaimana?
Harapan dari Komnas HAM.
Harapan kami tentu saja dari kepolisian.
Kemudian memproses siapa pun anggotanya yang memang terlibat dalam kekerasan tersebut begitu. Artinya.
Dan ini sanksinya tentu saja kami serahkan kepada kepolisian.
Sesuai dengan apakah dia memang melanggar peraturan Kapolri soal implementasi.
Hak asasi manusia dalam tugas sehari-hari.
Atau kemudian dalam peraturan Kapolri soal penanganan huru hara.
Ini tentu saja polisi yang lebih tahu.
Yang Anda lihat sejauh ini prosesnya bagaimana itu, Mas?
Kalau sampai sejauh ini terkait dengan yang Kampung Bali sudah transparan.
Hanya kami memang baru merekomendasikan kepada kepolisian untuk penanganan yang tadi kekerasan terhadap anak.
Dan kami sampai saat ini masih menunggu respon dari kepolisian.
Bagaimana tindakan mereka.
Hasil pemeriksaan mereka.
Terhadap anggotanya.
Kami masih menunggu.
Kalau soal kekerasan anak dari diduga oleh pihak kepolisian itu temuan Komnas HAM apa sebetulnya?
Ya, memang pada proses misalnya tadi yang sebelum.
Pemeriksaan itu ya.
Terus kemudian apakah yang terpenting juga adalah apakah si anak itu mendapat dampingan penasihat hukum atau tidak.
Pada saat pemeriksaan.
Karena anak kan kemudian tentu saja emosinya belum stabil.
Terus kemudian tidak bisa berpikir jernih.
Terus kemudian juga.
Mungkin dia juga lupa soal kronologi peristiwa.
Sehingga kemudian memang harus didampingi oleh penasehat hukum.
Yang bisa memberikan pertimbangan seperti apa konsekuensi hukumnya segala macam.
Dan ini juga kita sedang coba dalami.
Bang Ifdal, bagaimana memastikan bahwa polisi betul-betul bisa terbuka soal penanganan terhadap anak ini?
Yang diduga bahwa ada oknum polisi juga yang melakukan kekerasan yang seperti yang ditemukan oleh teman-teman dari Komnas HAM.
Atau mungkin dari KPAI?
Polri ya dalam ini.
Kapolri akan memantau proses yang berjalan ini.
Artinya apa yang ditemukan oleh Komnas HAM, KPAI terkait dengan penindakan terhadap anak.
Di mana ada kesalahan prosedur dalam penanganan oleh kepolisian.
Karena kita juga harus meletakkan juga dalam konteks pada saat itu.
Di mana kita tahu juga banyak anggota kepolisian yang menjaga keamanan pada saat itu.
Juga mungkin kelelahan karena sudah berjaga berapa jam dan seterusnya.
Karena itu mungkin dalam melakukan penangkapan-penangkapan paksa kepada anak-anak.
Itu kemudian ada tindakan yang di luar prosedur yang tidak mengacu kepada SOP mengenai penanganan kerusuhan.
Nah, tentu saja masukan dari Komnas dan juga nanti.
Hasil dari tim gabungan kan juga sedang mencari, mengolah fakta juga dari temuan temuan itu.
Tentu apa yang dilakukan kepada peristiwa di Kampung Bali.
Di mana ada anggota yang mendapat sanksi, diberi hukuman kurungan 21 hari.
Dan itu nanti pasti akan juga dikenakan kepada yang teridentifikasi.
Nanti dalam proses penanganan terhadap anak ini.
Saya kira itu akan.
Itu bisa dipastikan ya Bang Ifdal ya?
Saya kira di dalam tubuh kepolisian ini kan sudah ada sistem yang bekerja.
Yang melihat bagaimana penegakan atau bagaimana kepolisian menjalankan prosedur yang sudah ditetapkan.
Nah, apabila menyimpang dari prosedur itu pasti akan ada tindakan administratif atau sanksi administratif.
Dan kalau melampaui ke arah itu bisa ke pidana.
Tapi kebanyakan yang dilakukan adalah sifatnya administratif.
Itu pasti akan berjalan karena di dalam sistem kepolisian itu, dalam pengawasan ini kan ada Irwasum, ada Propam.
Dan Propam juga menerima laporan dari koalisi masyarakat yang melakukan pembelaan kepada anak.
Ada lembaga LBH paham dan seterusnya.
Juga sudah menyampaikan laporan ke Propam.
Nah, tentu termasuk dari Komnas HAM, dari KPAI itu akan diproses.
Tinggal bagaimana mudah-mudahan transparan ya.
Kepolisian sekarang sudah accountable lah dalam proses penegakan hukum ini.
Karena juga ini juga penting bagi anak.
Dan ini juga peringatan juga kepada baik partai politik, ormas dan seterusnya.
Agar tidak membawa anak-anak dalam perhelatan politik.
Kita lihat ya kebiasaan, kita lihat ada bapak-bapak atau ibu-ibu membawa anaknya ke dalam acara kampanye dan seterusnya.
Padahal ini di.
Makanya saya kira KPU juga harus bertindak keras juga karena ada larangan dan ada hukuman.
Aturannya.
Ancaman hukumannya sangat tinggi di dalam undang-undang itu kalau membawa anak-anak terlibat dalam politik.
Kita tanyakan ke Mbak Putu, bagaimana Mbak Putu?
Untuk anak-anak Indonesia supaya kemudian terhindar dari hal-hal yang di tengah polarisasi.
Kampanye politik bahkan berujung kerusuhan.
Ini kan akhirnya sebagian dari mereka bahkan hanya menonton tapi kemudian jadi ikut ikutan.
Atau mungkin terpengaruh itu bagaimana?
Ya, itu bagian dari psikologi massa ya.
Artinya mereka lebih banyak ke arah itu.
Tapi memang yang kita juga menyesalkan adalah perubahan terkait keterlibatan anak dalam politik itu.
Di Undang Undang 35 yang terbaru ini 2014.
Itu justru tidak ada sanksi.
Di undang-undang sebelumnya, pelibatan anak dalam politik itu diberikan sanksi siapa yang melibatkan anak tersebut.
Nah, artinya ini sebenarnya kemunduran.
Makanya kemudian kita banyak ingin melakukan revisi atau judicial review terkait undang undang perlindungan anak tersebut.
Karena kita lihat bahwa pesta demokrasi di Indonesia memang sangat luar biasa dampaknya bagi anak.
Gitu ya. Artinya anak memang merupakan apa namanya?
Korban yang paling rentan untuk dipengaruhi dan kemudian ya terjadi kemudian penangkapan paksa dan lain sebagainya.
Bahkan beberapa orang tua dari anak-anak ini mengatakan kita belum terima surat penangkapan terhadap anak.
Seperti itu kan gitu ya.
Nah, artinya itu yang kemudian kita telusuri. Kalau kemudian nggak ada surat penangkapan.
Berarti kan sudah salah kaprah ini dalam proses penanganannya.
Artinya kita berharap banyak situasi ini tidak terulang.
Dan kemudian bagaimana aparat bisa melihat undang-undang perlindungan anak ini lebih baik lagi.
Artinya semua harus belajar bagaimana penanganan terhadap anak.
Karena kan dinamika keterlibatan anak ini sudah sangat luar biasa.
Tidak hanya di politik tapi di berbagai kejahatan lain pasti melibatkan anak.
Nah, ini menjadi keharusan agar semua pihak paham bahwa perlindungan anak itu memberi ruang kepada semua pihak untuk menghormati hak hak anak.
Terlepas dari proses.
Hukum yang mereka harus jalani.
Nah, terkait dengan proses hukum, kemudian bagi anak-anak yang akhirnya ditolak diversinya, itu dampaknya bagi anak sebenarnya bagaimana sih, Mbak Putu?
Dan juga mungkin mereka yang akhirnya dibebaskan begitu ya.
Tentu kan secara psikologis mereka juga masih diingat dan lain sebagainya. Iya.
Selama ini bahwa proses rehabilitasi di balai rehabilitasi terus dilakukan.
Hanya memang saya pikir rehabilitasi terbaik itu kan tetap pada orang tua.
Orang tua lah yang harus memberikan support kepada anak-anak ini, memberikan edukasi bagaimana kemudian di kemudian hari mereka lebih hati-hati lagi untuk terlibat dalam keramaian yang berpotensi rusuh misalnya.
Nah, terhadap yang 10 anak ini tetap pendampingan hukum terus kita upayakan, upaya rehabilitasi juga kita upayakan.
Tapi kan kalau bicara rehabilitasi kan itu bicara tentang waktu yang panjang.
Waktu yang panjang.
Artinya mereka juga harus punya pendamping lah selain orang tua dan masyarakat yang bisa memulihkan mereka kembali ke keadaan semula.
Mungkin seperti itu.
Mas Beka, catatan Anda bagaimana kemudian untuk anak-anak Indonesia di tengah situasi politik hari ini, hak-hak mereka yang kemudian akhirnya menjadi terenggut begitu?
Jadi kalau bicara soal hak asasi manusia, hak anak adalah hak asasi manusia.
Itu ya jelas itu ya ada dalam undang-undang hak asasi manusia.
Terus ada empat pihak yang sebenarnya bertanggung jawab atas perlindungan hak anak.
Yang pertama orang tua, keluarga, masyarakat, dan negara.
Apabila kemudian mau dikaitkan dengan proses demokrasi sekarang ini, saya kira kita juga patut untuk menambahkan partai politik.
Untuk juga ikut bertanggung jawab supaya tidak melibatkan anak-anak dalam proses politik.
iya tadi juga sih ngorebang ifda begitu ya
Itu saya kira ini penting supaya kemudian semua pihak.
Yang memang ikut terlibat dalam proses politik, apalagi kemudian proses politiknya sangat melelahkan, ikut bertanggung jawab.
Tidak hanya soal ini adalah ranahnya polisi saja, tidak hanya ranahnya KPAI saja, tetapi juga siapa saja yang terlibat.
Bahkan sampai pemimpin daerah misalnya, bupati, wali kota, gubernur, partai politik, dan lain sebagainya.
Mencegah supaya anak itu bebas dari pengaruh politik, itu yang pertama.
Kemudian juga mencegah supaya anak itu bebas dari.
Ketidaksukaan, kemudian kebencian yang ada dalam orang tua, keluarga, masyarakat.
terpengaruh ke anak itu sendiri
iya terpengaruh ke anak itu sendiri
Itu penting saya kira supaya memang anak itu belajar untuk mengenali dirinya sendiri, belajar berempati, kemudian juga setara, memperlakukan setara kepada negara apa warga negara yang lain.
Ya, mudah-mudahan diskusi ini menjadi catatan untuk kita semua, terutama bagi para orang tua di luar sana, apalagi di tengah musim politik seperti ini, untuk hak hak anak supaya tidak kemudian jadi terpengaruh dan lain sebagainya.
Kita kawal bersama ya Bang Ifdal bagaimana proses hukum di kepolisian, baik untuk yang diduga ada abuse of power dan sebagainya, kita akan kawal bersama.
Terima kasih banyak Mbak Putu, Mas Beka, Bang Ifdal, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami di Layar Demokrasi.